Pelanggaran HAM yang sekarang menjadi catatan kita dan catatan publik yang secara garis besar dibagi dua, pelanggaran HAM di masa lalu dan pelanggaran HAM yang sekarang sedang terjadi. Belum melihat ada prioritas di pemerintahan kedua Jokowi untuk menyelesaikan.
Himpunan Arsitektur dari Universitas Trisakti. Pertanyaan saya terkait Kamisan. Sudah 13 tahun Kamisan berjalan, dua periode Pak Jokowi menjabat. Apakah Kamisan akan berlangsung menjadi suatu budaya atau kultur, atau akankah di periode kali ini Pak Jokowi akan menuntas habiskan persoalan pelanggaran HAM sesuai janji beliau? Itu pertanyaan saya terkait progresnya. Baik, terima kasih, tepuk tangan untuk teman-teman mahasiswa Trisakti. Saya sebelum nanti Bung Doni jawab, saya mau ke Bung Rocky dulu, tapi saya mau menunjukkan sesuatu, dua headlines berita mengenai HAM di era ini. Menko Polhukam mengatakan Mahfud MD bersikukuh tidak ada pelanggaran HAM di era Jokowi. Itu kata Menko Mahfud. Next kita lihat ada pernyataan berikutnya yang juga terkait dengan HAM.
Ini Jaksa Agung yang mengatakan bahwa peristiwa Semanggi 1 dan 2.
Telah ada hasil rapat paripurna DPR yang menyatakan bahwa peristiwa tersebut.
Bukan merupakan pelanggaran HAM berat.
Itu dua statement penting dari dua pejabat negara tentang hak asasi manusia.
Dua-duanya nggak penting.
Sebab di depan istana setiap hari Kamis Jokowi lihat sendiri dan dia diam gitu.
Jadi dia membiarkan tuntutan itu supaya tidak diproses.
Jadi poin saya adalah dari awal memang rejim ini tidak punya, bukan sekedar nyali.
Tetapi pengetahuan tentang apa itu hak asasi manusia.
Saya perhatikan Pak Mahfud berkali-kali gagal untuk mengerti ide dasar dari hak asasi manusia.
Jaksa Agung ya udah dia bagian dari kekuasaan itu.
Tapi presiden juga begitu.
Bahkan dari awal, dari kabinet periode pertama, kabinet Jokowi Jusuf Kalla pertama.
Mereka katakan hak asasi manusia bukan prioritas kami.
Anda baca rekaman pers 10 tahun yang lalu.
Dan itu berlanjut sampai sekarang.
Jadi dari awal memang ide HAM itu di luar kepentingan rezim ini.
Apalagi ditegak.
Jelaskan bahwa demi pertumbuhan ekonomi boleh halangi HAM.
Boleh hentikan demokrasi, kasarnya begitu.
Tentu nggak begitu formulasi pers, tapi itu basis pikirannya begitu.
Amdal misalnya.
AMDAL tidak diperlukan agar supaya investor masuk.
AMDAL itu pelanggaran HAM.
Jadi hak hak baru pun pemerintah nggak mengerti itu apa itu hak hak baru masyarakat.
Jadi ya udah payung hitam itu.
Selama dia ada di depan istana, dia memayungi hak asasi manusia.
Dan payung itu tidak dianggap sebagai payung oleh presiden.
Presiden anggap itu sebagai hiburan kemisan aja tuh.
Jadi empati memang tidak ada.
Karena tidak punya kapasitas untuk memahami konsep pelanggaran HAM.
Saya mau ke Bung Doni langsung deh.
Separah itu kah presiden tidak punya komitmen, nggak ada dalam back mind presiden kalau kata Bung Rocky tadi?
Masa sih?
Ya, ada inisiatif untuk mengajukan kembali rancangan undang-undang KKR ya.
Yang sempat ditolak waktu itu.
Tapi memang belum masuk di prolegnas tahun ini ya.
Ada sedikit wacana mau dibuat perpres dengan ya menghitung untung ruginya.
Tapi saya kira ada niat baik lah.
Untuk kita bisa membuka kembali kejahatan-kejahatan HAM di masa lalu.
Siapa yang bersalah, siapa korbannya, bagaimana retribusinya, dan lain sebagainya.
Ada niat itu, ada intensi itu.
Dan memang kita lihat ya persoalannya adalah ya ini melibatkan banyak stakeholders.
Ada stakeholder-stakeholder yang mengunci upaya-upaya semacam ini.
Ya, baik di dalam maupun di luar.
Nah, ini saya kira pekerjaan rumah yang mesti dituntaskan.
Saya setuju bahwa legacy.

Infrastruktur ya selain ibu kota negara adalah penuntasan pelanggaran HAM berat yang terjadi di masa lalu.
Saya kira itu apa namanya menjadi komitmen pemerintahan Jokowi periode kedua ini. Oke, dan.
Dan presiden punya komitmen itu, tapi ada sesuatu yang mengunci sehingga sesuatunya tidak semudah yang kita bayangkan.
Atau seperti jelek seperti Rocky.
KKR akhirnya kandas waktu apa namanya berapa waktu yang lalu gitu.
Saya kira kita tahu siapa sebenarnya yang mengunci itu. Ada.
Kesulitan itulah.
Yang memang harus disikapi dengan cukup tegas gitu ya.
Dan penuh rasa empati terhadap korban pelanggaran HAM berat di masa lalu.
Bung Haris, presiden punya komitmen, tapi ada sesuatu yang mengunci sehingga presiden tidak bisa ke mana-mana.
Apakah situasinya seperti itu?
Kita akan jawab itu usai jeda.
Kami akan segera kembali.
Oke, waktu kita nggak banyak, Bung Haris. Presiden dikunci oleh stakeholder lain yang tidak bisa disebutkan oleh Bung Dodi sehingga ya nggak bisa ngapa-ngapain.
Ya, dari berbagai sisi iya.
Dari sisi bisnis, dari sisi politik.
Dari sisi politik misalnya presiden harus bernegosiasi dengan orang orang seperti Prabowo, Wiranto.
Dari sisi bisnis misalnya presiden harus berurusan dengan perusahaan-perusahaan sawit, perusahaan-perusahaan tambang yang merusak dan menghilangkan hak asasi banyak orang dan di banyak tempat.
Tapi begini yang saya mau ingatkan, ini bukan soal komitmen.
Presiden itu dia dilingkupi dengan kewajiban.
Jadi kewajiban untuk melindungi, memenuhi, ya kan, dan menghormati.
Nah, ini yang saya pikir presiden harus lakukan.
Ada dua hal besar di zaman Jokowi sebagai presiden.
Satu, menyelesaikan pelanggaran HAM pelanggaran HAM yang terjadi.
Dia nggak bisa bilang tuh itu bukan era saya.
Jadi konsep negara itu dia melanjutkan.
Meskipun kepentingan politik selalu melihat bahwa itu SBY itu dulu.
Nggak bisa, dia harus melanjutkan.
Jadi dia harus menyelesaikan pelanggaran HAM pelanggaran HAM yang terjadi sebelum dia.
Dan yang kedua, ada banyak pelanggaran HAM yang terjadi di zamannya dia.
Yang namanya sangat diingat publik hari-hari ini.
Yang kedua Novel Baswedan.
Yang ketiga Munir.
Saya tambahkan lagi satu hal yang kita sering mendiskriminasi di Papua.
Nah, ini adalah nama nama kasus yang tidak diselesaikan oleh Jokowi sebagai presiden.
Dan yang ingin saya sampaikan, respon presiden kalau soal hak asasi manusia lamban sekali.
Lebih lamban daripada kura-kura.
Beda ketika presiden harus menjamu para investor yang begitu cepat dan cekatan.
Sampai ketika dia terbata-bata berbahasa Inggris pun dia nekat ketemu orang-orang itu.
Tapi ketika sama-sama bahasa Indonesia di depan istana, dia nggak mau nemu.
Oke, thank you Bang Haris. Itu waktu kita nggak banyak, jadi saya harus akhiri.
Bang Taufik, sesuram itukah? Singkat saja.
Tentu saja jangan singkat, karena tidak akan susah, tidak akan.
Waktunya nggak banyak soalnya.
Maksud saya tidak boleh kita melakukan penyederhanaan terhadap seperti itu, terhadap presiden.
Kalau kita ini adalah ada keadaban.
Itu menurut saya tidak terlalu tepat cara kita membahasakan hal tersebut.
Tidak benar seperti itu. Karena apa?
Kami berkomunikasi dulunya adalah dengan eksekutif.
Kami tanyakan kepada eksekutif.
Kalau di dalam pelanggaran hak asasi manusia, Anda sejauh mana akan pergi?
apakah hingga ke tahun seribu sembilan ratus lima puluh
Kalau Anda pergi ke tahun 65, Anda mampu balik kembali, saya ingin tanyakan.
Karena ada persoalan-persoalan yang kemudian itu tidak mudah di dalam konteks kita berbangsa dan negara.
Karena yang dikelola itu bukan hanya satu dua orang di Indonesia ini.
Tetapi ada 160 juta manusia di Indonesia dengan spektrum yang sangat luas.
Itu harus kita pahami dalam konteks itu.
Jadi semua diberikan perhatian.
Tetapi di dalam konteks kita berbangsa Indonesia kan ada prioritas.
Apakah karena itu menurut saya sekarang misalnya Semanggi.
Semanggi itu adalah tentu ada perhatian di pemerintah karena saya tahu hal itu.
Cuman jangan kita masuk ke dalam persoalan terminologi.
Apakah itu HAM berat atau HAM tidak berat.
Tetapi saya ingin kita waktu ingin adalah hal itu adalah dilanjutkan.
Dan itu ada komitmen terhadap hal tersebut.
Masalah-masalah Papua dan sebagainya kan tentu saja kita.
Lihat bagaimana sekarang endingnya.
Memang belum berakhir, tetapi menurut saya kan segala sesuatu telah dilakukan terhadap hal tersebut.
Di dalam sebuah situasi yang kemudian dengan segala keterbatasan pemerintah sekarang ini.
Tetapi menurut saya tidak lakukan hal tersebut.
Jadi komitmen itu jangan kita lihat hanya pada sebatas dua jengkal ke depan menurut saya.
Tetapi komitmen tersebut harus kita lihat dengan dalam sebuah spektrum yang sangat luas di Indonesia.
Jangan dua jengkal dan spektrum yang lebih luas.
Bang Ican terakhir singkat saja.
Kembali ke dasar saja, lagu yang kita nyanyikan sebagai lagu kebangsaan kan Indonesia Raya, itu menyebut jiwanya dulu baru raganya.
Dan orang mengenang Bung Karno sebagai orang yang mengobarkan persatuan, integrasi, dan sebagainya.
Orang mengenang Gus Dur sebagai orang yang menyatukan kita dalam kesamaan, kesetaraan dan sebagainya.
Orang mengingat Habibie karena dia membuka.
Jadi saran saya tadi, Doni dengan baik juga mengatakan walaupun sedikit bahwa legacy itu dibutuhkan.
Dan warisan terbaik adalah Pak Jokowi membiarkan pekerjaan-pekerjaan teknis yang bikin beton segala macam itu kepada kementerian teknis.
Mudah sekali itu.
Yang abstrak ini harus dikelola, yaitu hak asasi manusia, persatuan, dan segala macam.
Sehingga bersama Pak Ma'ruf yang kebetulan juga seorang kiai, seorang tokoh agama.
Bisa bahu membahu menjadi penyambung lidah rakyat untuk soal-soal yang tadi dikatakan oleh Haris.
Baik, terima kasih Bang Ican.
Yang abstrak juga durasi kita sudah hampir habis.
Ya, saya nggak tahu apa komen lagi karena sudah dikatakan tadi bahwa presiden dikunci oleh berbagai kepentingan.
Jadi apa komen lagi kalau udah sefatalis itu tuh.
Yang saya tahu yang bisa dikunci itu cuman.
Atau dia maling atau dia orang gila.
Jadi ngapain kita tiba pada satu kesimpulan yang fatalistik?
Padahal presiden diminta untuk menyelesaikan soal.
Tidak mungkin dia menyodorkan dirinya untuk dikunci gitu.
Kecuali dalam dua kasus tadi, sebagai maling atau sebagai orang gila.
Oke, terima kasih Rocky.
Bung Doni terakhir.
Jawab keresahan kita semua di sini.
Ya, jadi setiap gembok ada kuncinya dan saya yakin Presiden Jokowi presiden yang mau menemukan kunci itu untuk membuka gembok.
Yang mengunci dirinya.
Ini saya apa namanya bicara sebagai seorang yang optimistik ya.
Daripada mengutuk kegelapan mendingan menyalakan lilin.
Kan lilin bisa menjadi obor atau api unggun.
Dan ya kritik-kritik masukan apa yang terjadi di malam ini ya itu saya kira seperti kita makan masakan Padang ya.
Ada pedas di situ ya, ada ketersiksaan di situ, tapi tanpa itu kita tidak nikmat.
Jadi seluruh ya masukan yang kritis ini ya adalah tujuannya membuat masakan kebijakan itu lebih nikmat.
Dan bisa dinikmati oleh masyarakat luas.
Terima kasih Bung Doni, tepuk tangan untuk Bung Doni.
Terima kasih untuk teman-teman Trisakti.
Durasi kita sudah habis, daripada kita mengutuk kegelapan, kita nyalakan sedikit lilin kalau kata Bung Doni tadi.
Merawat kebebasan, menegakkan hukum dan HAM yang adil, serta komitmen memberantas korupsi tidak boleh menjadi halaman belakang prioritas pemerintah.
Demokrasi dan penegakan hukum harus jadi nafas kehidupan negara.
Tidak boleh dianggap sebagai CO2 yang menjadi racun sehingga harus dikesampingkan atas nama pembangunan ekonomi.
Demokrasi dan pembangunan ekonomi tidak boleh saling memakan, mengunci satu sama lain.
Sehingga memaksa kita harus memilih. Seperti kata millennials, mereka harus kolaborasi, kolaps dalam rumah NKRI jika negara ini tetap lestari dan terbang tinggi.
Demikian Kupas Tuntas malam hari ini, saya Budi Adiputro.